Jangan lama-lama, om.
Tinggal di mana, Neng?
Sekarang makin parah ceritanya.
Kita harus omongin nih, penting banget.
Memangnya ada masalah apa ini teh?
Dudung kepo banget sih.
Gak usah pengen tahu masalahnya apa.
Kita ke situ dulu.
mana sih yang sakit ini
Beli minumnya ya, Bu ya.
Bisa jatuh sih?
Tadi tuh ada Indri di belakang gue.
Dikira gue dia mau ngobrol sama gue.
Dia siapa, anak geng lo?
Mereka tuh kenapa sih sebenarnya?
Gak jelas banget.
Kok lo bisa ada di sini sih?
Tadi emang gue lagi nyari lo.
Gue malahan tadi udah ke rumah lo.
Tapi ternyata lo gak ada di rumah.
Saya maksudnya teh bagus. Saya tahunya sekarang kalau kamu tuh playboy, ya.
Abah salah paham.
Alah, udah gandeng lah.
Sekarang kamu jangan berani-berani deket Neng lagi.
Bah, bah, abah, abah, bah, bah, bah, bah, bah.
Udah, gak ada tapi-tapian.
Sekali saya bilang, kamu nggak usah deketin Neng.
Bukan digegel lagi kamu, saya telan kamu.
Udah Cibarengkok, diam kamu.
Motor cinta berbelok-belok.
Mon, bapak-bapak itu teh siapa?

Dia tuh bokapnya cewek gue.
Dan dia curiga sama gue.
Karena dia pikir gue ada apa-apa sama lo.
Semua gara-gara Rio.
Lo inget kan? Waktu malam itu gue ketemu sama lo.
Waktu gue anterin lo pulang.
Si Rio sama temen-temennya diem-diem ambil foto.
Dan dia tunjukin ke bokapnya cewek gue.
Jadi lo ke rumah gue mau jelasin ini semuanya?
Bukan cuma itu.
Gue tadinya mau ngajak lo ketemu sama bokapnya cewek gue.
Untuk ngejelasin ini semua.
Gimana kalau sekarang kita ke rumah cewek lu?
Biar gue yang jelasin ke abahnya.
Yuk.
Assalamualaikum.
Om. Ya.
Buat awewe, bobo buat edan udah kenalin sama.
Saya. Ada apa?
Belum pulang.

Siapa, Mot?

ya ampun benit banget sih om dudung
Ini kenalin, ini temannya Mondi, namanya Sabrina.
Jangan lama-lama.
Sekarang makin parah ceritanya.
Kita harus omongin nih, penting banget.
Memangnya ada masalah apa ini teh?
Udah, Om Dudung kepo banget sih.
Gak usah pengen tahu masalahnya apa.
Yang penting Om Dudung itu servis motor yang benar.
Biar pelanggannya tambah banyak.
salah anak gue

Ya. Yaudah yuk, ngobrolnya di dalam yuk. Benar. Kita.
Lain eta tingali.
Jadi gitu ya, gue sama Mondi benar-benar gak ada apa-apa.
Dan gue sama Mondi pun baru kenal.
Lo tenang aja kok, Brin.
Gue udah tahu kok.
Sebelumnya, Mondi juga udah ceritain semuanya.
Tapi yang jadi permasalahan sekarang itu bukan ada di gue.
Tapi dia bagus.
Abah gue kan sampai sekarang gak percaya sama Mondi.
Ray, ini udah setengah jam lebih apa?
Kayaknya gue gak bisa nunggu lebih lama lagi deh.
Soalnya nyokap gue nyuruh gue pulang sekarang juga.
Udah gak apa-apa, Rin.
Lagian juga kan kaki lo harus masih diobatin.
Yaudah kalau gitu sekarang kamu anterin dia pulang.
Soalnya kasihan tuh Sabrina kakinya kan masih sakit.
yaudah biar aku temenin dia
Kamu benar nggak tahu kenapa ban mobilnya sampai kempes?
Saya nggak tahu, Bang.
Kelihatannya sih konco-konconya si Boy itu.
Ini pasti kerjaannya si Boy.
Sebentar, telepon dari ibu.
Bagas gimana? Kamu udah jemput Reva di Twin Resto kan?
Udah sih, Bu.
Hah? Tunggu, kok udah sih?
Kamu udah antar Reva pulang ke rumah kan?
Tadinya dia sudah di dalam mobil, Bu.
Tiba-tiba di tengah jalan ban mobil kempes, Bu.
Jadinya Non Reva pulang duluan.
Ah, pulang duluan?
Pulang duluan sama siapa dan naik apa?
Kamu ini gimana sih, badan gede tapi otaknya kosong.
Kan saya ngebayar kamu untuk ngelarang Reva pergi sama Boy atau deket-deket sama Boy.
Dan sekarang kamu ngebiarin Boy nganterin dia pulang.
Kamu itu gimana sih, kamu kerja kok gak becus ya?
Maaf, Bu. Tadi saya juga kecolongan, Bu.
Tiba-tiba Non Reva naik motor si Boy dan ninggalin pergi saya begitu aja.
Ngadepin bocah aja gak becus kamu.
Mohon beri saya kesempatan, Pak.
Yaudah, kamu nanti pulang ke rumah. Nanti kita bicarakan masalah ini.
Aku heran deh, Mas. Kok bisa-bisanya Bagas kecolongan kayak gini?
Itu artinya Boy tahu rumah aku sekarang di mana, Mas.
Dan dia bisa dengan gampangnya antar jemput Reva seenaknya karena dia udah tahu rumah aku.
Reva ini udah keterlaluan.
Dan dia memang harus dimasukkan ke asrama karena dia udah melanggar peraturan yang kita buat, Mas.
Ya, kalau seandainya Reva ajak Boy ke rumah kita, Mas akan masukkan dia ke sekolah asrama.
Rumah kita? Itu kan rumah buat aku. Bilang dong rumah kamu Adriana.
Sekarang udah jam 6. Kita pulang. Kamu beres-beres dulu ya.
Ini gara-gara kerjaan si anak nakal itu, si Boy.
Iya tuh bang, kelihatannya dia.
Awas kalau dia ketemu, langsung gua hajar.
Hajar aja, Bang.
Bentar, Pak. Itu seperti si Boy.
Sampai jumpa.